Gak perlu ada orang lain yang tahu.
Itu urusan lo, bukan urusan gue.
Kalau lo berani macem-macem.
Gue akan pastiin.
Gue akan ngabisin lo lebih cepat.
Dan lo gak bakal bisa deket lagi sama Reva.
Ancaman lo ini gak ada artinya.
Gue gak takut sama lo sedikit pun.
Karena gue tahu gue gak salah.
Jadi leader geng serigala yang sebenarnya Deyan.
Dia pasti ngerebut geng serigala dari Mondi.
Untuk balas dendam.
Sama gue.
Ya, gue gak apa-apa.
Kalian berhasil ngabisin Boy.
Sekarang kita rayakan kemenangan kita.
Gue tunggu kalian di Cafe Lustre.
Akhirnya gue berhasil ngabisin lo.
Lagian lu sih.
Kalau liat anak-anak serigala tuh nafsu lo sampe ubun-ubun, tau gak?
Gue pengen tanya sama lu.
Gimana caranya berantem tapi sabar.
Musuh di depan muka.
Ya udah pasti emosi lah.

gimana sih lu kayaknya
Iya emosi tapi tahan dikit lah.
Emang tadi lu gak emosi?
Ya emosi, tapi buktinya gue gak kenapa-napa kan sekarang, gak terlalu capek.
Lo berdua cabut duluan ya.
karena gua udah urusan dulu
Apaan sih lu? Berangkat bareng juga main tinggal-tinggalan aja.
Gue mencium bau-bau ada yang gak beres nih.
Gue juga mencium bau-bau yang.

ops uke lebih mandi
Lu kali yang belum mandi.
Tapi gue gak mau ngelibatin kalian di masalah gue sama Dean.
Gue ada urusan mendadak beneran.
Kalian duluan aja.
Gak biasa aja tuh anak kayak begitu.
Kayak ada sesuatu yang disembunyiin dari si Boy.
Aduh udah deh, gak usah mikir ke mana mana.
Gak usah kepo.
Ntar juga kalau ada apa-apa si Boy pasti cerita kok.
Yang gue curigain cuma satu nih sekarang nih.
Kenapa tas lu sama tas gue ketuker?
Mana berat lagi tas lo.
Tuh kan sobek.
Barusan gua, Ian sama Gary dikejar-kejar sama Robby.
Dan beberapa anak geng serigala.
Karena gue baru tahu.
Ternyata bukan Robby leader geng serigala.
Jadi dia tahu gue ada di sini.
Lo gak bisa terus-terusan nutupin kenyataan.
Karena sekarang semuanya udah jelas.
Bahkan gue sekarang udah bisa ngeliat lo pakai jaket geng serigala.
Dan di sini.
Di HP-nya Robby juga jelas.
Leader geng serigala.
Gak perlu ada orang lain yang tahu.
Itu urusan lo, bukan urusan gue.
Kalau lo berani macem-macem.
Gue akan ngabisin lo lebih cepat.
Dan lo gak bakal bisa deket lagi sama Reva.
Ancaman lo ini gak ada artinya.
Gue gak takut sama lo sedikit pun karena gue tahu gue gak salah.
Halo Put, lo di mana? Ada hal
Yang pengen gue omongin dan kita harus.
Ketemu langsung.
Mana sih ngaret banget kalau pada janjian.
Akhirnya yang ganteng setara sama gua nongol juga.
Lo tau gak, gue kepanasan nih nungguin lo dari tadi.
Untung gue gak jadi cacing kremi.
Panas tau gak? Lu takut ya?
Takut ketampanan lu kalah sama gue ya?
Gila lu pakai nanya, itu tandanya khawatir.
Gue takut tuh kenapa-napa.
Oh iya, gue baru inget, Yan.
Ternyata kita selama ini salah.
Leader geng serigala itu bukan Robby, tapi Deyan.
Gue tadi ngeliat di HP-nya Robby, dia nelfon.
Di situ ditulis namanya leader geng serigala.
Ini gue gak salah denger, lu serius nih?
Makanya tadi gue langsung samperin Deyan.
Nah, terus tadi lu ke sana kenapa gak ngajak gue?
Wah, apa kita samperin aja sekarang nih?
Itu alasan gue gak mau ngajak lu.
Gue menghindari hal itu.
Nah, menurut gue, Deyan kayak lagi nyembunyiin sesuatu.
Karena logikanya, kenapa dia harus nyembunyiin identitas dia?

Jangan-jangan Den memang sengaja memanfaatkan serigala buat balas dendam sama lu.
Dan jangan-jangan Deyan juga yang udah menghasut geng serigala untuk ngeluarin Mondi dari geng serigala.
Udah pasti bener, ini udah pasti bener dugaan gua.
Gak bakal salah deh. Gue yakin banget si Dean emang orang jahat.
Terus lo sekarang mau gimana nih? Hah?
Kalau gue lihat dari tampangnya si Dean, gue.
Gue paham banget deh, dia tipe orang yang licik.
Dan dia tipe orang yang ingin memanfaatkan segala cara demi tujuannya dia.
Hah? Lu mau gimana nih? Kita samperin aja dulu yuk.
Sebelum dia nyamperin kita semua.
Gue gak mau pakai cara itu. Kita cukup hati-hati aja.
Kalau kita pakai cara yang lu bilang, gue takut salah langkah.
Gue yakin kok segala sesuatunya bisa.
Diselesaikan dengan cara baik-baik.
Gak harus lewat baku hantam.
Enggak, gue gak setuju.
Kalau memang itu perintah dari lo.
Gue tahu kok lo orangnya kayak gimana.
Lu memang orang yang ingin menyelesaikan segala sesuatunya dengan baik.
Makasih ya, lo udah hargain keputusan gue. Makasih juga udah mau nahan emosi lo.
Gue juga akan bilang sih sama semua anak warrior, harus lebih hati-hati.
Dan ingat, gak boleh kepancing sama Dean, sama geng serigala.
Nanti dia kita kumpulin anak-anak, kita omongin semuanya.
Siap, brother.